Untuk mengantisipasi penularan COVID-19,
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta Rabu pagi mengatakan
Segera menyiapkan satu lokasi isolasi terpadu bagi kontingen DKI.
Setelah bertanding pada Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua.
Hal itu disampaikan Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta Widyastuti.
Ia menyatakan pihaknya telah berkoordinasi dengan badan usaha milik daerah.
Menyiapkan satu lokasi isolasi terpadu bagi kontingen.
Yang pulang secara bergelombang setelah bertanding pada PON ke-20 Papua.
Sementara itu, atlet yang telah terlanjur tiba di ibu kota.
Akan tetap diminta menjalankan tes PCR ataupun malaria.
Dan dipantau oleh tim Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Ada berarti, Bu, ya? Berapa Satu lokasi. Di mana, Bu? Di hotel, Bu. Kan teman-teman kita ini yang para atlet yang telah berjuang.